One Stop Vacation di Kota Bandung kini bisa dinikmati di Adventure Park Padma.
Wisatawan kini tidak perlu keluar jauh bermacet-macetan dari penginapan.
Untuk menikmati liburan atau fasilitas hiburan bersama keluarga.
Salah satu fungsi berlibur ala keluarga tentunya untuk menyenangkan hati anak-anak.
Seperti Kaisa dan Khalisha ini.
Kedua anak perempuan ini tampak begitu menikmati bermain dan main dengan kelinci.
Ya, ini merupakan salah satu fasilitas yang ditawarkan oleh Adventure Park Padma.
Untuk liburan bersama keluarga.
Sesuai dengan namanya Adventure Park.
Anak-anak bisa menjelajah fasilitas yang ada dan berkaitan dengan alam.
Tidak hanya bermain bersama kelinci,
Sisi edukasi lainnya, anak-anak bisa mengenal burung lebih dekat.
Seperti ini contohnya.
Memberikan makan ke burung jenis parkit secara langsung di kandangnya.
Ada juga game ketangkasan.
Seperti berlarian di labirin atau bermain panjat untuk anak-anak.
Atau bahkan bermain peran kostum.
Oh, menurut saya ini sangat bagus sekali ya.
Karena ini seperti one stop vacation gitu kan.
Jadi saya bisa main adventure yang lain.
Anak-anak bisa melihat fasilitas seperti ini.
Untuk seperti main kelinci ini.
Ya, lumayan terhibur gitu.
Jadi saya nggak perlu ke mana-mana lagi.
Nah, buat orang tua atau remaja jangan khawatir.
Di sini juga ada permainan yang dibuat khusus untuk selain anak-anak.
Hiking sejauh 1,5 km mengelilingi Bukit Ciumbuleuit dan area hotel.
Atau bermain high rope menguji ketangkasan untuk memanjat jalur dari tali-tali yang diikatkan di antara pohon-pohon.
Ya, jadi di Adventure Park ini tidak hanya didesain untuk keluarga.
Jadi anak-anak ataupun orang dewasa seperti saya.
Menikmati keseruan bagaimana menghabiskan waktu di alam.
Walaupun sebenarnya ini adalah di dalam lingkungan hotel loh.
Aduh, ini susah juga nih saya meraihnya nih.
Atau kalau berani uji nyali lebih tinggi bisa mencoba flying fox.
Yang merupakan salah satu flying fox tercuram di Kota Bandung.
Awalnya mengikuti tren market dari
Padma Hotel Bandung itu sendiri kebanyakan memang keluarga.
Jadi family ya, jadi ada anak, orang tua, kemudian anak gitu kan.
Jadi konsep kita dengan kemacetan Bandung yang lumayan luar biasa saat ini.
Kita membuat supaya orang-orang betah di hotel kita tanpa perlu keluar hotel.
Di Adventure Park ini kesemuanya tidak dikenakan tarif alias gratis.
Dan merupakan bagian dari fasilitas jika menginap di Padma Hotel.
Artabima Aditya.
Bandung.